Badan Pusat Statistik melaporkan pada Juli 2017.
Indonesia mengalami defisit neraca dagang.
Namun defisit tidak selamanya buruk.
Sejumlah data yang dilampirkan BPS menunjukkan.
Gairah ekonomi Indonesia mulai bergerak.
Kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Perkembangan neraca dagang Indonesia pada Juli 2017.
Mencatatkan angka impor lebih tinggi.
Juta dolar Amerika dibanding nilai ekspor.
Ini artinya pada Juli 2017.
Indonesia mengalami defisit yang pertama di tahun ini.
Walau defisit, roda penggerak ekonomi Indonesia perlahan mulai melaju.
Sinyal ini ditandai dengan data yang dirilis oleh Badan Pusat Statistik atau BPS.
Yang menunjukkan peningkatan aktivitas impor pada sektor barang modal.
Dan barang baku atau penolong.
Kedua sektor inilah yang langsung berhubungan dengan aktivitas produksi industri dalam negeri.
Yang notabene dapat menggerakkan motor ekonomi nasional.
Hal ini dibuktikan dari data aktivitas.
Impor barang modal pada Juli 2017.
Yang melonjak hingga 62,57%.
Menjadi 2,36 miliar dolar Amerika secara bulanan.
Tak hanya itu.
Impor non migas dari golongan barang mesin dan peralatan mekanik.
Serta mesin dan peralatan listrik juga meningkat pesat.
BPS mencatat impor mesin dan peralatan mekanik.
Tumbuh 47,44% menjadi 1,92 miliar dolar secara bulanan.
Sementara golongan barang mesin dan peralatan listrik.
Mencatatkan nilai impor sebesar 1,56 miliar dolar Amerika.
Atau naik 50,58% dibanding Juni 2017.
Peningkatan impor kedua golongan ini menunjukkan pelaku industri mulai memompa gerak ekonominya.
Dengan melakukan impor untuk bahan baku alat produksi.
Tak hanya barang modal.
Golongan penggunaan barang bahan baku atau penolong pada Juli 2017.
Juga mencatatkan peningkatan impor hingga 40,79% dibanding Juni 2017.
Tercatat, impor bahan baku atau penolong mencapai 10,43 miliar dolar Amerika.
Yang menjadi perhatian lainnya adalah kinerja impor barang konsumsi Indonesia pada Juli.
Tercatat turun 3,15% dibanding Juni 2017.
Penurunan impor ini menandakan ketergantungan Indonesia terhadap barang konsumsi dari luar negeri semakin berkurang.
Selain itu, hal ini juga menunjukkan perbaikan positif aktivitas ekonomi.
Yang mulai beralih dari sektor konsumsi ke peningkatan aktivitas produksi.
Kus Indra, CNN Indonesia.